Tadi nih. Ah, ribet banget ah. Baru datang bikin.
Itu tadi. Baru kaget.
Ustadz Balwel nggak mau ada kejadian begitu lagi ya, Lil.
Kalau Alil tanggepin mereka makin seneng.
Digodain terus nanti Alil.
Contohin yang baik-baik ke orang lain.
Ya, Bang Ube.
Nah, buat adik-adik santri yang lain.
Kalau ngeliat temennya mau berkelahi.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kan ngajarin kita itu buat sabar.
Ada yang inget nggak di surat?
Apa? Hmm? Saya Bang Ube.
Kita lanjut praktek.
Masih inget nggak?
Ube sering bilang kalau kita membersihkan
Ambingnya atau putingnya sapi.
Jangan sampai nanti sapinya terganggu, stres.
Akhirnya susunya nggak keluar.
Ah, pada di sini rupanya.
Ustadz Musa kok sendiri?
Katanya mau jemput Haikal.
Jangan-jangan kabur lagi nih.
Bajunya.
Udah dibawain bukannya bersyukur.
Udah berapa jam nih? Hah?
Dikumpul-kumpul bisa DP motor, tau nggak?
Anak baru aja, belagu banget.
Kenalin nih, ya, namanya Haikal.
Dia ini santri teladan dari Banten.
Juara satu tahfiz Al-Quran.
Agamanya bagus, anaknya pinter.
Nah, kedatangan Haikal di sini.
Tiada lain tiada bukan buat nyantri.
Masa datang ke sini buat ngepel doang?
Harapannya adalah kalian semua bisa termotivasi dengan adanya Haikal.
Sehingga kalian bisa menjadi santri-santri yang berkualitas.
Kurang lebih begitu.
Dan kudu.
Percaya gak sih 30 juz kayak gitu?
Halil, nggak boleh.
Kita nggak boleh ngelihat orang hanya dari penampilannya.
Haikal ini santri teladan.
Kalian semua harus nyontoh Haikal.
Nah, di sini, di sini, di sini.
Sabar, ini juga mau naik.
Sabar, ini juga mau naik.
Yang kenceng dong.
Mau kenapa sih?
Try about what?
so inggris gue
Apa dia? Tadi bahasa Inggris, so Inggris kowe.
Aku. Bisa bahasa Inggris, sok-sokan bahasa Inggris piye to?
Gini nih.
Gitu, Kal.
Pelan, Kal. Pakai.
Asik juga nih. Sengaja banget sih.
Mereka lagi ngapain?
Beras susu siapa?
Gak capek kan?
Nah, sekarang susunya dikumpulkan di samping gudang.
Ditaruh yang bener, yang rapi.
Jangan sampai tumpah.
Dan habis itu kita harus bersih-bersih.
Karena sebentar lagi masuk waktu maghrib.
Terus sekarang mereka lagi ngapain?
Woi, siapa tuh?
Tadi saya lihat ada kepala di situ. Masa terakhir tuh.
Tadi tuh kenceng.
Terus biur gitu.
Kepala charger kali.
Ya udah pasti pala orang dong.
Ustadz. Kayaknya saya kagetin, kaget jatuh.
Nyebur gitu ke air kali itu.
Nggak usah diparkirin lah.
Emangnya kamu gak lihat aku kenapa?
Lihat, tadi kamu habis jatuh dari tangga.
Salah ya kalau nanya.
Ya salah, harusnya.
oke ini dia
Assalamualaikum.
Nah, Haikal.
Mulai saat ini.
Saya emang pendek.
Tapi ya jangan gini juga lah.
Sejak kapan saya jadi bagian dari keluarga kamu?
Lagian jangan panggil om dong.
Panggil Ustadz Musa yang muantap dan santuy.
Lagi nih Ustadz lupa.
Kamu kan masih kecil ya.
Lebih kecil dari botol plastik 300 mili.
Nih, kalau kamu butuh apa-apa.
Insya Allah kami akan membantu.
Dan untuk mengetahui jadwal-jadwal yang update di Pondok Pesantren Kunanta.
Kau bisa tanya sama Waluyo atau Soleh.
Insya Allah nanti mereka juga akan membantu kamu.
Lupa saya belum kasih tahu.
Jadi gini, di pondok pesantren Kunanta itu.
Kami punya bahasa yang khas.
Fahim tum itu artinya.
Apakah kamu mengerti?
Sekarang kamu siap siap untuk mandi bersih bersih.
Haji Markum dompet.